Ini adalah kisah tentang Grace.
Dahulu kala di kota ajaib Tuna, tinggal Raja Harold dan putri kesayangannya, Putri Grace.
Orang akan merasa aneh jika seseorang berbicara dengan pohon, bukan?
Tapi Grace berbeda.
Dia sering menari dengan pohon dan berbicara dengan bunga.
Bukan hanya halaman belakang kastil, seluruh kerajaan adalah tamannya.
Oh, yang kau butuhkan hanyalah sedikit cinta.
Ayah punya kabar baik.
Ayah sudah menemukan calon untukmu.
Kau tidak senang?
Oh, tentu saja, Ayah.
Tapi bukan itu yang ingin Grace katakan.
Dia ingin mengaku kepada ayahnya bahwa dia sebenarnya jatuh cinta pada Rubik, sang penyihir.
Malam itu, Grace memutuskan untuk pergi menemui cinta dalam hidupnya.
Aku harus bagaimana?
Apa yang terjadi, cintaku?
Grace menjelaskan bagaimana ayahnya memutuskan untuk menikahkan dia dengan Pangeran Parsley.
Kau harus meyakinkan ayahku agar aku menikah denganmu.
Aku akan segera melamarmu, sayangku.
Mungkin esok hari aku tidak akan membiarkanmu menikahi.
Pangeran Parsel itu. Pangeran Parsley?
Itu terdengar sama.
Keesokan harinya, Rubik mengumpulkan seluruh keberaniannya dan meminta Grace untuk dinikahkan dengannya.
Jadi kau mencintai putriku dan berjanji untuk membuatnya bahagia.
Aku akan melakukan apa.
Apa pun dan apa saja dengan kekuatanku yang mulia.
Kau seorang penyihir.
Dan kalau begitu, hasilkan uang dengan sihirmu.
Aku tidak bisa menggunakan sihirku untuk tujuan seperti itu, Yang Mulia.
Itu bertentangan dengan moralku.
Lalu kenapa kau tidak menggunakan sihirmu saja dan membuatku menerimamu sebagai pelamar putriku?
Atau mungkin kau bisa mengubahku menjadi katak agar aku menyingkir.
Yang Mulia tentu memiliki selera humor yang bagus.
Tapi sebagai seorang penyihir.
Jika kugunakan sihirku untuk mengubah pikiran atau tubuh seseorang?
Maka aku akan berubah menjadi batu.
Selain itu, aku tidak akan pernah melakukan hal seperti itu karena aku sungguh menghargai cintaku untuk putrimu.
Aku menghargai kejujuranmu.
Tapi kau tidak bisa menghasilkan banyak uang dan tidak bisa memiliki kekayaan sepertiku.
Lihat kehidupan yang kuberikan pada putriku.
Dia memiliki pelayan untuk melakukan tugas dan memiliki kereta pribadinya yang mahal.
Aku tahu dia akan dengan senang hati menyerahkan segalanya karena dia merasa jatuh cinta padamu.
Tapi aku akan selalu lakukan yang terbaik, sayang.
Kau mungkin tidak mengerti keputusanku sekarang.
Tapi suatu hari kau akan berterima kasih.
Hari pernikahanmu dengan pangeran sudah ditentukan.

Raja Harold memiliki niat baik untuk putrinya, hanya jika dia tahu rencana sebenarnya dari pangeran.
Raja Harold adalah raja terkaya dan pangeran hanya ingin menikahi Putri Grace karena kekayaannya.
Nasib sang putri sekarang telah diputuskan.
Hari itu tiba dan Putri Grace yang tidak menyadari niat sebenarnya dari pangeran sedang bersiap-siap untuk pernikahan.
Dia terlihat lebih cantik dari sebelumnya dan sedang berjalan menuju upacara ketika dia mendengar sesuatu.

Harold memiliki peti harta karun rahasia yang tersembunyi di bawah istana.
Pada malam pertama aku akan membuka pintu ke istana untuk kalian dan kalian lakukan sisanya.
Dia menikahiku demi kekayaan. Dia akan menghancurkan kedamaian kerajaanku. Aku harus memperingatkan ayah segera.
Sang putri lari dari sana, tetapi pangeran melihatnya.
Oh tidak, dia pasti sudah mendengarnya. Tangkap dia.

Saat sang putri sedang dikejar oleh pangeran dan anak buahnya, dia mengubah arahnya dan berlari menuju tebing.
Berharap menemukan cara untuk melarikan diri.
Tapi sayangnya, jalan itu buntu.
Putri, sekarang kau mau lari ke mana?
Apa yang mereka berdua tidak tahu adalah bahwa Rubik telah melihat pangeran mengejar Grace dan mendekati mereka.
Takkan kubiarkan kau hancurkan rencanaku, Putri.
Kau menikah denganku atau dengan paksa akan kubawa kau bersamaku.
Sang putri kehilangan keseimbangan dan terpeleset dari tebing.
Tapi Ruby tidak ingin Grace terluka.
Untuk menyelamatkan cintanya, dia dengan cepat melemparkan mantra.
Dan sang putri mendarat dengan kakinya.
Tapi sebagai serigala.
Tragedi tidak berakhir di sana.
Karena sang putri mencoba mengerti keadaan dan berbalik untuk melihat cintanya.
Rubik telah berubah menjadi batu.
Sebagai penyihir, jika kugunakan sihirku untuk mengubah pikiran atau tubuh seseorang.
Maka aku akan berubah menjadi batu.
Putri Serigala melolong kesakitan.
Cepat, bawa serigala itu padaku.
Jangan ada yang tahu apa yang sudah terjadi.
Meski dikejutkan oleh kekuatan cinta mereka.
Keserakahan pangeran tidak berhenti.
Begitu putri mendengar pangeran dengan air mata berlinang.
Dan bayangan cintanya berubah menjadi batu.
Dia berlari ke dalam hutan yang lebat.
Apa? Putriku lari dari pernikahan?
Tidak, aku mengenalnya.
Dia tidak akan pernah.
Apa yang harus kulakukan? Oh, Raja Harold.
Aku bahkan tidak cukup kuat untuk melawanmu.
Aku hanya akan menerima takdirku sekarang.
Pangeran berhasil membuat Raja Harold merasa malu karena putrinya.
Raja Harold sangat terluka sehingga dia mengurung diri di kamarnya.
Memberi pangeran kebebasan atas kerajaannya.
Raja Harold tidak tahu tentang nasib malang putrinya sendiri.
Putri Serigala menghabiskan berhari-hari di hutan, melolong dan menjerit.
Dia bisa melihat keadaan kerajaannya yang menyedihkan.
Namun tidak bisa melakukan apa-apa.
Setiap malam dia pergi menemui cintanya dan duduk di dekat kakinya.
Jangan khawatir, aku Dryad.
Roh pohon dan aku di sini untuk membantumu.
Putri, mungkin kau tidak tahu.
Tapi kau adalah alasan di balik hutan ajaib ini.
Kecintaanmu pada pohon dan alam membawa kehidupan dalam diri kami.
Kau siap mengorbankan cintamu bagi penyihir?
Untuk melindungi kerajaanmu dan ayahmu.
Aku mengerti perasaanmu, Putri.
Aku mengawasimu selama ini untuk memberimu sesuatu.
Ini, Putri, ambil ini.
Malam ini adalah bulan purnama.
Letakkan batu ini di dahi kekasihmu.
Kekuatan cintamu akan mematahkan kedua kutukanmu.
Tapi ingat, malam ini kau harus melakukannya sendiri.
Semoga berhasil, Tuan Putri.
Sang putri bertekad untuk mendapatkan cintanya.
Tetapi pangeran sedang melihat dan dia telah mengumpulkan semua emas yang dia curi dari istana.
Dia datang ke sini setiap malam untuk bertemu penyihir ini.
Malam ini aku akan menangkapnya.
Dan lari dengan semua emas ini.
Sang putri membawa kalung di mulutnya dan melompat ke arah cintanya.
Kutukan itu hancur.
Begitu pula Rubik sang penyihir.
Apa kau tahu bagaimana rasanya terjebak dalam waktu, pangeran?
Kau tidak bisa mengubah.
Kau akan berubah menjadi batu lagi.
Aku tidak bisa mengubahmu.
Tapi mungkin aku bisa membalas budi.
Balas budi apa?
Cintaku kembali bersamaku.
Mungkin aku harus mengirim cintamu padamu.
Kekayaan yang sangat diinginkan pangeran sekarang hidup dan mengejarnya.
Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
Raja Harold telah menemukan putrinya kembali.
Yang mulia, aku tahu kau pikir aku bukan pelamar yang baik untuk putrimu.
Tapi. Kau adalah orang terbaik untuk menjaga putriku.
Aku hanya berusaha melakukan yang terbaik untuk anakku.
Dan memberinya semua kenyamanan.
Tapi harta yang sebenarnya adalah cinta.
Kau bocah lucu.
Dan seperti yang selalu diimpikan.
Sebuah pernikahan besar diadakan untuk merayakan cinta sang penyihir dan putri serigala.
Ngomong-ngomong tentang pangeran, ya, mari kita katakan saja dia juga menemukan cintanya yang tak pernah berakhir.